Satwa endemik Indonesia terdeteksi di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Di Bareskrim Mabes Polri bersama Polda Kalimantan Selatan.
Menguntit pergerakan pelaku jaringan internasional perdagangan bekantan.
Tim CNN Indonesia mengikuti penelusurannya dalam rangka peringatan Hari Alam Liar Sedunia.
Atau International Wildlife Day yang diperingati setiap 3 Maret.
Kini adalah Appendix 1 atau terancam punah.
Penyebab utamanya adalah alih fungsi hutan dan perburuan di hutan Kalimantan.
Jaringan perdagangan bekantan terdeteksi di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Tim Bareskrim Mabes Polri bersama Polda Kalimantan Selatan.
Menguntit pergerakan jaringan perdagangan bekantan hingga malam hari.
Target terus berganti posisi sejak malam hingga jelang pagi.
Pada sekitar pukul 5 pagi.
Petugas mendapati empat kotak mencurigakan tergeletak tanpa tuan di tepi jalan.
Pemilik barang diduga mengetahui pergerakannya diawasi petugas.
Dan meninggalkan satwa dagangannya untuk menghilangkan jejak dan barang bukti.
Setelah diperiksa petugas,
Didapati isi dari 4 kotak bekas buah ini adalah tanah bekantan.
Di tempat ini sekurangnya ada 9 ekor anak bekantan.
jadi kalau sembilan ini jangan hitung sembilan
Karena ada kemungkinan.
Besar dari.
sembilan induk juga telah mati
Karena untuk mendapatkan anak bekantan ini juga bisa jadi induknya harus dibunuh terlebih dahulu.
Petugas menghentikan sementara pengejaran terhadap terduga pemilik satwa.
Penyelidikan akan dikembangkan dengan sangat hati-hati untuk membongkar jaringan ini.
Petugas juga belum berkenan memberikan pernyataan terkait kasus ini karena pengungkapan masih berjalan.
Ekor bekantan anak ini kemudian menjadi barang bukti.
Dan diamankan ke kantor Krimsus Polda Kalimantan Selatan.
Keesokan paginya tim BKSDA Kalimantan Selatan datang menjemput 9 bekantan muda ini.
Barang bukti bekantan diserah terimakan dari tim Mabes Polri kepada tim BKSDA Kalimantan Selatan.
Selanjutnya, untuk mengetahui kondisi kesehatan dan status keliarannya.
Bekantan muda ini kemudian diangkut kembali ke mobil.
Untuk dibawa ke lokasi konservasi Sahabat.
Jakarta, Indonesia. Nah, kondisinya sangat mengkhawatirkan karena ya memang di dalam kandang ini seperti inilah.
Mereka ada di kotak plastik, terkurung selama berjam-jam atau mungkin berhari-hari sudah di dalam kotak itu.
Satu yang harus kita tegaskan di sini bahwa satwa Indonesia, apa pun bentuknya,
Tidak dijual, berapapun harganya, berapapun Anda mau membayarnya.
Tiba di lokasi konservasi Sahabat Bekantan Indonesia.
Bekantan ini diamati perilaku dan diperkirakan usianya.
Dari hasil pengamatan, disimpulkan kesembilan bekantan ini berusia antara 8 bulan sampai 1 tahun.
Dan masih dalam kondisi liar sehingga dapat segera dilepas di habitat terdekat.
Akan tetapi setelah diamati ulang, 3 dari 9 bekantan ini masih berusia terlalu muda untuk dilepas liar.
dari pengamatan berusia delapan bulan sampai satu tahun berusia delapan bulan sampai satu tahun
Tiga ekor bekantan di antaranya memiliki wajah agak hitam.
Yang mengindikasikan usianya masih di bawah 8 bulan.
Sejatinya, di usia ini bekantan belum disapih dari induknya.
Karena kita melihat dari kondisi awalnya itu tidak ada luka fisik.
Kemudian apa namanya yang baby, nah itu yang kita khawatirkan kalau kita lepas liarkan langsung.
Itu nanti bisa berdampak pada stres.
Kemudian secara kemampuan makan, tentunya karena di bawah 1 tahun dia masih belajar makan.
Oleh karena itu berdasarkan arahan dari BKSDA Kalimantan Selatan juga,
Itu yang kecil-kecil, yang baby-baby masih ditempatkan di pusat rehabilitasi.
Ketiga bekantan yang masih diperkirakan belum mencapai usia 8 bulan ini dirawat intensif.
Dan diberi asupan nutrisi.
Pemeriksaan kondisi fisik berupa berat, ukuran,
Suhu tubuh, deteksi penyakit kulit dan keaktifan bekantan dilakukan oleh tim dokter hewan.
Kebanyakan bekantan yang ada di lingkungan ini ataupun yang sering kita rescue itu tingkat stresnya sangat tinggi.
Jadi dibandingkan primata lain, bekantan ini sangat sensitif sekali terhadap.
Track.
Melepasliarkan bekantan juga tidak semudah membalik telapak tangan.
Semakin susutnya habitat alami bekantan dan maraknya perburuan di Kalimantan Selatan menjadi persoalan lain.
Akibatnya, semakin sedikit habitat ideal untuk melepasliarkan bekantan.
Tim Liputan CNN Indonesia.